Nah, sekarang kan lagi hits apa tentang circle-circle pertemanan ya. Oh. Aw. Apa tuh? Iya, pertemanan tuh.
Lagi hits banget kan, kalian tuh punya geng gak sih? Karena kan sekarang kan zaman-zaman apa, kubu-kubuan ya, kayak gue Yoi.
Mainnya sama yang ini lo sama siapa gitu kan. Jadi sebenarnya ini bukan geng sih sebenarnya.
Cuman kayak pasti kita semua orang punya temen yang kayak emang deket banget kan. Kak Atam juga pasti
Punya kan? Ya. Semuanya pasti punya, Ko James. Ya. Pasti punya kan? Nah, Aku ngomong ini di Idol deh. Idol kan.
Banyak tuh orangnya tuh kan, banyak banget. Nah, kalian tuh ada kayak kamu main sama siapa, sama siapa.
Gitu nggak sih? Lebih ke masing-masing diri sendiri sih nyamannya. Pas iya benar, sebenarnya sih main sama siapa aja semua.
Berteman. Cuma kan kita pasti ada yang lebih kayak klik, lebih nyambung. Oh, lebih nyambung. Lebih Aku ya.
Kalau lebih nyambung biasanya lebih satu dunia di luar ya. Karena kita sama-sama.
Nggak nyambung, jadi kayak kita, oh kita nggak nyambung berdua gitu ya udah jadi kita temenan. Oh.
Yang lainnya tuh nyambung, saking nyambungnya kita nggak nyambung sendiri gitu. Oh iya, jadi kita kayak ya gitu lah, ngerti ya.
Tapi Fitri bohong, orang gue pernah ngeliat pas dia lagi jam-jaman idol mainan sendiri.
Pak, ini ada gelas, ada bola dipantulin, tung, tung, tung, masuk. Dia viral loh. Sendirian, gue bilang, pertanyaannya tuh kayak
Dari dia sendiri juga gitu. Misalkan aku bakal, misalkan apa? Aku nyanyinya lip sync. Aku bakal. Iya.
Aku nyanyi lip sync apa enggak? Tung tung tung enggak kena, tung. Oh enggak gitu. Ya, itu caranya menikmati hidup ini.
Oh, menikmati hidup ini. Kenapa kamu gak ada yang nemenin? Seperti itu kan kemarin karantina pandemi ya, Pak. Oh,
Juga sih. Oh, semua pada pandemi pada nggak ada yang nemenin. Iya, jadi kan nggak bisa kayak ngumpul, terus nggak bisa.
Yang kayak kita Enggak, gue baru tahu kalau gue nggak sendirian kayak gitu. Ya kalau misalkan, iya enggak, kalau misalkan nggak ada yang nemenin, kenapa kamu nggak minta sama aku?
Bisa nemenin kok. Kita kan udah ketemu di kelas. Wah, ini mah. Keren. Tapi yang kelas kamu gak pernah hadir itu.
Juga. Eh, kamu sekelas sama aku loh. Aku nggak hadir, kamu pun nggak hadir. Kamu sibuk idol, masa kamu lagi
Nyanyi, nah, nah, nah, nah. Bentar Pak, mau nyanyi dulu. Nggak mungkin kan, kita emang online kelas tapi nggak pernah masuk kan.
Betul. Itu tidak mendidik, tidak boleh dicontoh ya kawan-kawan. Tidak boleh dicontoh. Itu nggak boleh dicontoh.
Kita ya gitulah namanya kehidupan. Gimana sih? Coba tanya, James, lu pas kuliah pernah gitu nggak? Gue termasuk orang.
Yang rajin. Rajin masuk gua. Wow. Rajin masuk. Serius, serius. Keluarin rajin nggak? Hah? Keluarin rajin nggak? Apa nih? Keluarin apa nih? Kurang ajar ini. Lalu rajin rajin.
Masuk katanya. Nah, Tuh, Tap, ada yang suruh mandi, Tap. Tap, mandi, Tap. Wah. Gue bukan belum mandi, gue udah mandi. Cuman baru
Bangun tidur. Kecapean ya, ya biasalah nyariin cewek ketemu-temu capek tahu. Hard worker, hard worker, hard worker. Nyari cewek nggak ketemu-temu tuh capek. Kalau gue udah punya juga gue muka gue seger.
Mulu. Gua datang sini bugar. Wah, gitu ya kan. Eh guys, ada yang request nih di Instagramnya RCTI Plus dari @danang.
Kamu tahu nggak lagunya?
Know Me Too Well? Tahu? Tahu? Tahu dia tahu semua lagu. Sering di tok-tok kan lagunya. Oh, kamu tahu. Tok tok. Asik banget tok. Kan nggak boleh sebut. Boleh nggak sih? Aku nggak main tok tok ah. Aku ada aplikasi namanya bukan tok tok. Masa? Yang bener aja.
Ya udah kalau gitu langsung aja kita sambut performance dari Anggi dan juga Fitri. Atap nggak usah kali ya.
Itu ada tulisannya atap. Itu ada tulisannya. Itu ada tulisannya tuh. Emang ada tulisan di sini? Aku improve. Nggak ada tulisan di sini. Keren. Ya udah aku bakal coba ikutan aja, tapi tipis-tipisnya ngebawa happy-happy aja. Ini dia.
ya udah aku bakal coba ikutan aja tapi tipis tipisnya ngebawa happy